Hari ini Presiden Joko Widodo melantik sejumlah duta besar Indonesia untuk sejumlah negara.
Dan saat ini sedang berlangsung utamanya di istana.
Kita coba akan melihat bagaimana gambar yang berhasil kami dapatkan saat ini langsung dari istana.
Ada beberapa nama yang kami dapatkan di sini yang tentunya akan menempati duta besar di negara-negara.
Yang pertama ada Rusdi Kirana SE sebagai Duta Besar Luar Biasa.
Dan berkuasa penuh Republik Indonesia untuk Malaysia.
Dan lalu juga ada Aditya Widi Adiwoso MA sebagai Duta Besar Luar Biasa.
Dan berkuasa penuh Republik Indonesia untuk Slovakia.
Dan selanjutnya juga ada beberapa nama lain yang tentu saja ini nantinya akan menempati kursi yang viral.
Ada 6 sepertinya yang akan dilantik hari ini.
Tadi ada sudah kita sebutkan.
Tadi ada duta besar luar biasa untuk Malaysia dan juga untuk Slovakia.
Duta besar luar biasa adalah tentu saja ya duta seorang pejabat diplomatik.
Yang ditugaskan ke pemerintahannya, utamanya di negara-negara asing.
Yang sudah ditunjuk oleh pemerintah Republik Indonesia.
Atau bisa saja untuk organisasi internasional.
Dan saat ini merupakan gambar yang kami dapatkan dari Istana Negara.
Masih menunggu nampaknya ya.
Untuk pelantikan terhadap 6 Duta Besar Republik Indonesia.
Dan selanjutnya juga ada Dr. Andes Sidarto Reza Suryodipuro, MA.
Sebagai Duta Besar Luar Biasa dan berkuasa penuh Republik Indonesia.
Untuk Republik India merangkap Kerajaan Bhutan.
Lalu juga ada Ferry Adamhar SHLLM sebagai Duta Besar Luar Biasa.
Dan berkuasa penuh Republik Indonesia untuk Republik Yunani.
Sebagai Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia.
Untuk Republik Rakyat Bangladesh merangkap Republik Demokratik Federal Nepal.
Betul, juga ada nama lain yaitu Profesor Dr. Ratlan Pardede.
Sebagai Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia.
untuk republik persatuan tanzania merangkap republik indonesia

Burundi, Republik Rwanda, dan Uni Comoros.
Dan beliau akan berkedudukan di Dar es Salaam.
Tentu sejumlah nama yang tadi kami sebutkan nantinya akan mendapatkan kewajiban yang sangat-sangat tinggi ya.
Utamanya untuk hubungan diplomatik antar negara Indonesia.
Dengan negara-negara yang tadi sudah disebutkan sesuai dengan penempatan duta besar itu masing-masing.
Saat ini kita terus menunggu dan juga akan memantau untuk Anda.
Bagaimana proses pelantikan Duta Besar Republik Indonesia.
Yang sebentar lagi akan berlangsung. Kita simak bersama, sudah ada Presiden Joko Widodo ya.
Beserta dengan istri yang sudah masuk ke area, tentu saja area pelantikan.
Lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia oleh
Deputi Bidang Administrasi.
Aparatur Kementerian Sekretariat.
Negara. Keputusan Presiden Republik Indonesia nomor 50.
P tahun 2017 tentang pengangkatan.
Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia.
Dengan rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan, menetapkan dan seterusnya.
Kesatu, mengangkat dalam jabatan Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia.
Masing-masing 1. Saudara Rusdi Kirana SE untuk Malaysia berkedudukan di Kuala Lumpur.
Dua, Saudara Adiyatwidi Adiwoso MA untuk Republik Slovakia berkedudukan di Bratislava.
3. Dr. Andes Sidarto Reja Suryodipuro MA.
Untuk Republik India merangkap Kerajaan Bhutan berkedudukan di New Delhi.
4. Saudara Ferry Adamhar SH LLM untuk Republik Yunani berkedudukan di Athena.
5. Dr. Anda Rina Prihtias Miarsi Sumarno MSc untuk Republik Rakyat Bangladesh.
Merangkap Republik Demokratik.

Kedudukan di Dhaka.
6. Profesor Dr. Ratlan Pardede untuk Republik Persatuan Tanzania.
Merangkap Republik Burundi, Republik Rwanda, dan Uni Comoros berkedudukan di Dar es Salaam.
Kedua dan seterusnya ditetapkan di Jakarta pada tanggal 17 Mei 2017.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Saya mengambil sumpah janji berkenaan dengan pengangkatan saudara-saudara sebagai duta besar luar biasa dan
Berkuasa penuh Republik Indonesia untuk negara-negara sahabat, terlebih dahulu saya akan bertanya kepada saudara-saudara. Bersediakah saudara-saudara untuk diambil sumpah janji menurut agama masing-masing?
Apabila demikian, harap mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Bagi saudara-saudara yang beragama Islam.
Demi Allah saya bersumpah.
Bagi saudara-saudara yang beragama Kristen Protestan.
Demi Tuhan saya berjanji.
Selanjutnya secara bersama-sama harap mengikuti dan mengulangi kata-kata.
Saya.
Untuk diangkat menjadi duta besar luar biasa dan berkuasa penuh.
Diangkat menjadi duta besar luar biasa dan berkuasa penuh.
Langsung ataupun tidak langsung.
Dengan nama atau dalih apa pun.
Tidak memberikan sesuatu.
Kepada siapa pun juga.
Untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu dalam jabatan ini.

Atau tidak melakukan sesuatu dalam jabatan ini.
Tidak sekali-sekali.
Menerima dari siapa pun juga.
Menerima dari siapa pun juga.
Langsung ataupun tidak langsung.
langsung ataupun tidak langsung
Tidak langsung.
Sesuatu janji atau pemberian.
Bahwa saya.
Akan melakukan dengan setia.
Akan melakukan dengan setia.
Segala perintah dan petunjuk-petunjuk.
Yang diberikan oleh pemerintah pusat.
Dan saya akan memenuhi dengan setia.
Segala kewajiban lain-lain.
Yang ditanggungkan kepada saya.
Oleh jabatan Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh.
Bagi saudara-saudara yang beragama Kristen Protestan.
Kiranya Tuhan menolong saya.
Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.
Penandatanganan berita acara pengambilan sumpah jabatan.
Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia.
1. Saudara Rusdi Kirana SE.
Sebagai Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia.
Untuk Malaysia berkedudukan di Kuala Lumpur.
Yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Dimohon berkenan menuju meja penandatanganan.